Eksekusi sebuah rumah di Lamongan.
Selasa siang diwarnai ketegangan.
Pemilik rumah mengamuk dan menuding pemenang lelang.
Telah memalsukan sertifikat rumah miliknya.
Dewi Rohana tak mampu menyembunyikan amarahnya.
Begitu melihat jurusita dari Pengadilan Negeri Lamongan.
Mengeksekusi rumahnya secara paksa.
Ia mengamuk dan melempar barang perabotannya ke lantai.
Dewi menganggap eksekusi ini tidak sah.
Karena kasusnya masih dalam tahap kasasi.
Dewi juga terus memaki-maki Saifuddin.
Seorang polisi selaku pemenang lelang.
Ia menuding Syaifuddin diam-diam menguasai rumahnya.
Dengan membuat surat keterangan palsu.
Si polisi itu, si Saifuddin, bikin surat keterangan palsu.
Bahwa sejak dulu dia sudah menguasai rumah saya ini.
Secara fisik untuk balik nama.
Padahal balik nama saya sama ibu sebagai ahli waris.
Tidak pernah tanda tangan sedikit pun.
Ketika almarhum Kadarusman, ayah Dewi Rohana,
Meminjam uang 205 juta rupiah dari Bank Danamon.
Dengan jaminan rumah miliknya.
Namun baru berjalan 9 bulan, kredit macet.
Karena peminjam tak bisa mengangsur.
Hingga Kadarusman meninggal dunia.
Pihak pengadilan sendiri mengaku proses eksekusi.
Telah melalui proses yang benar.
Mulai dari pemberitahuan hingga mengadakan pertemuan.
Kepada semua pihak.
Tahapan pengadilan juga sudah kita lalui.
Mulai bulan September, Oktober sudah dipanggil.
Dengan baik-baik. Tapi ternyata apa?
Tidak ada upaya untuk menyelesaikan.
Meski sempat diwarnai ketegangan.
Namun eksekusi terus berjalan dengan penjagaan ketat.
Miftahul Arief, Lamongan.